Semarak puncak perayaan HUT Bank BJB ke-60 tahun.
Diselenggarakan secara hybrid di Kota Bandung beberapa hari lalu.
Dengan mengusung tema Melaju Penuh Energi Wujudkan Visi Negeri.
Pasang surut Bank BJB dalam mengarungi ketatnya persaingan industri perbankan.
Tak luput dari sumbangsi para pemimpin terdahulu.
Yang merupakan bagian integral dari keberhasilan perusahaan hingga saat ini.
Ini juga berkaitan dengan rasa cinta kami kepada para senior.
Atau para sesepuhnya Bank BJB.
Kita melakukan BJB tabur bunga.
Yang insya Allah ini akan kita lakukan sebagai salah satu program.
Untuk berkegiatan setiap tahun menjelang ulang tahun Bank BJB.
Bank BJB pun senantiasa berusaha mewujudkan visinya menjadi bank pilihan utama.
Melalui serangkaian inovasi, kolaborasi, dan pelayanan prima.
Bagi nasabah Bank BJB di seluruh negeri.
Tentu banyak hal yang kita lakukan di ulang tahun ke-60 kali ini.
Yang kita berikan kepada para nasabah.
Ini sebenarnya menjadi salah satu milestone kita.
Yang kita mulai rilis sejak akhir tahun 2019 kalau tidak salah.
Di mana di awal 2020 digitalisasi kita itu sudah fully digital.
Dan kami berkomitmen bahwa kita bisa tumbuh bersama.
Di dalam rangka untuk sama-sama.
Melakukan upaya.
Bangun negeri ini menjadi lebih baik.
Pada kesempatan ini, Bank BJB berbagi kebahagiaan bersama anak-anak yatim.
Sebagai ucapan syukur terhadap perjalanan Bank BJB.
Yang telah mencapai usia ke-60 tahun.
Bank BJB pun berkomitmen untuk menjadi garda terdepan.
Sebagai penyedia layanan perbankan dan transaksi keuangan.
Yang praktis dan berkualitas bagi masyarakat melalui digitalisasi perbankan.

Selamat ulang tahun ke.